Antrean ratusan orang yang akan mengurus proses perceraian di Pengadilan Agama Soreang, Kabupaten Bandung viral di media sosial.
Dalam video tersebut terpantau antrian warga mengular dari halaman depan hingga ke halaman belakang kantor Pengadilan Agama Soreang.
Rabu pagi, suasana kantor Pengadilan Agama Soreang terpantau masih ramai oleh warga yang mengurus proses perceraian.
Meski tidak sepadat hari Senin lalu, namun warga sudah berdatangan sejak pukul 6 pagi.
Salah satu warga yang sedang mengurus proses perceraian adalah Dian.
Perempuan berusia 24 tahun ini mengaku akan menjalani sidang perdana proses perceraian di Pengadilan Agama Soreang.
Dian menyebut ada sejumlah faktor yang menjadi alasan ia menggugat cerai.
Selain sudah tidak ada kecocokan, faktor ekonomi juga menjadi alasan kuat dirinya mengakhiri rumah tangga yang telah dibina selama 8 tahun.
Nah, karena nggak cocok aja sih. Sama pengurangan dari ekonomi juga.
Kalau misalkan kerja sih ya kerja normal, kerja biasa.
Cuman dari gaji ya tidak mencukupi.
Ya, jadi ditambah sekarang kan biasanya dalam sehari itu kan kadang suka adalah tambah-tambah.
Dikarenakan sekarang lagi kayak gini kan, jadi nggak ada lah.
Nggak ada bantuan, jadi tambah susah gitu.
Humas Pengadilan Agama Soreang Suharja mengatakan,
Pengajuan perceraian di wilayah Kabupaten Bandung mengalami peningkatan di masa pandemi COVID-19.
Setiap hari rata-rata ada 150 gugatan yang diajukan yang dilatar belakangi faktor ekonomi dampak dari COVID-19.
Pada saat Juli masuk, itu kurang lebih setelah normal kembali, itu kurang lebih sekitar 1.102 perkara masuk per bulan.
Jadi kalau angka normalnya itu kurang lebih sekitar 700 sampai 900 perkara.
Menjadi lonjakannya kurang lebih sekitar 30 persenan lah dari angka sebelumnya.
Terkait video antrean yang viral, Suharja mengatakan hal tersebut terjadi karena penundaan jadwal sidang akibat libur panjang akhir pekan.
Selain itu, 4 ruang sidang yang ada hanya mampu melayani maksimal 150 persidangan per hari.
Agar tidak terjadi lagi antrean panjang di saat pandemi COVID-19,
Pihak Pengadilan Agama Soreang sudah melakukan beberapa antisipasi.
Di antaranya dengan membuka pendaftaran lebih awal.
Tim Liputan CNN Indonesia, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.